Untuk mengamankan situasi yang ada di Jayapura, agar situasi kondusif yang ada di Jayapura ini tetap terwujud.
Kami berharap semua masyarakat, khususnya pihak-pihak yang merasa tidak nyaman dan merasa terganggu atau terusik dengan ditangkapnya beliau.
Saya berharap agar sabar.
Mari kita sama-sama menunggu proses hukum yang dilakukan.
Karena kita sesungguhnya sebagai warga negara sama di mata hukum.